Pemirsa, setelah heboh dengan jaket bomber beberapa waktu yang lalu, sampai saya pun segera membeli ya jaket tersebut.
Nah, Presiden Joko Widodo sekarang kembali menyita perhatian publik dengan penampilan barunya.
Masih dengan kemeja warna putih sebagai ciri khas, tapi kali ini Pak Jokowi mengenakan celana blue jeans dan sepatu kets dengan gaya yang sangat santai.
Bukan Jokowi kalau tidak menjadi perhatian publik. Terlebih saat penampilannya kali ini terbilang berbeda dari hari-hari biasanya.
Lihat saja, dalam kunjungan kerjanya di Provinsi Jawa Barat Jumat lalu, Pak Presiden memilih berpenampilan santai dengan mengenakan sepatu kets dan bercelana jeans.
Gaya casual Jokowi ini seolah menunjukkan bahwa presiden bekerja tanpa harus terikat formalitas.
Dan aturan protokoler.
Tak heran, penampilan Presiden Jokowi ini mengundang reaksi netizen.
Dalam kunjungan kerjanya selama 2 hari di Tasikmalaya dan Ciamis, Presiden Joko Widodo menyerahkan Kartu Indonesia Pintar kepada ribuan siswa.
Sertifikat hak tanah, serta pemberian makan tambahan dan program Keluarga Harapan.
Penampilan nyentrik Pak Jokowi saat kunjungan kerja di Tasikmalaya dan Ciamis ini bukan yang pertama kalinya.
Sebelumnya, saat berkunjung ke Natuna, Kepulauan Riau, Presiden memilih jaket bomber.
Sebagai bagian dari penampilannya saat itu.
Juga saat beliau menghadiri Maulid Nabi Muhammad SAW di Semarang pada awal tahun lalu.
Jokowi memilih mengenakan sarung untuk menghadiri acara.
Waduh, kayaknya Presiden Jokowi sekarang bisa punya side job berikutnya jadi model ya.
Iya, jadi model atau jadi YouTubers yang kemudian di endorse penghasilannya jadi banyak.
Bukan cuma jadi presiden saja.
Tapi yang paling penting itu jadi tanda.
Bahwa Pak Jokowi itu presiden yang berbeda dari presiden sebelumnya dan mau bekerja dengan gaya yang santai seperti itu.
Ya, itu satu gaya komunikasi sebenarnya kepada publik juga.
Se-casual itu kurang lebih ketika Pak Jokowi melakukan kerjanya ya.